Sebuah jalan di kawasan Cipinang Sodong, Pulau Gadung, Jakarta Timur, ambles.
Amblesnya jalan dengan kedalaman hampir 1,5 meter ini diduga terjadi.
Akibat adanya proyek pengerukan kali di kawasan ini.
Aktivitas warga di Jalan Al-Mujahidin pada Minggu pagi terganggu.
Warga yang hendak beraktivitas tidak bisa melintas karena jalan ambles.
Panjang jalan ambles mencapai sekitar 100 meter.
Warga menduga amblesnya jalan ini dikarenakan adanya proyek pengerukan kali.
Warga berharap jalan ini segera diperbaiki.
tetap karena di sana mau dibetulin tetap bahan berat itu lewat depan rumah kita ini
Dilaluin lagi. Nah, tapi dia tetap karena di sana mau dibetulin, tetap beban berat itu lewat depan rumah kita ini. Lewat depan rumah kita, seperti batu-batu kali, seperti ini.
Bahan berat ini tiang pancang ya, paku bumi ini ya namanya ya Mas ya.
Paku bumi masuk dipaksain, lama-lama retaklah sedikit demi sedikit.
Akses Jalan Al-Mujahidin Cipinang Sodong, Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Yang ambles sedalam 1,5 meter Minggu siang mulai diperbaiki.
Perbaikan difokuskan dengan membersihkan puing-puing amblesnya jalan.
Petugas dari Sudin Tata Air Pemerintah Kota Jakarta Timur.
Minggu siang mulai memperbaiki akses jalan Al-Mujahidin yang ambles.
Perbaikan difokuskan dengan membersihkan puing-puing jalan yang ambles.
Selain itu, agar jalan yang ambles tak melebar,
Petugas memasang kayu penyangga di sekitar permukiman warga.
Diperkirakan perbaikan jalan ini menghabiskan waktu lebih dari satu bulan.
Sudah darurat begini.

Thank you.
Untuk jalan sendiri nanti belum ada instruksi dari pihak atas.